Beginilah banjir bandang yang menerjang permukiman warga Desa Dander, Bojonegoro, Rabu malam.
Air bercampur lumpur mengalir deras dari arah perbukitan sehingga membuat akses jalan terputus karena berubah menjadi sungai.
Tak sedikit kendaraan roda 2 mogok dan harus didorong.
Banjir setinggi 1 meter ini juga merendam rumah warga.
Banjiran diungsikan.
Ketinggian sampai berapa, Mas, kalau dalam rumah?
Sekitar setengah meteran.
Setengah meteran. Ini air dari mana, Mas?
Berapa jam tadi?
Sekitar 4 jaman ya. 4 jaman. Iya.
Berdasarkan data BPBD Bojonegoro, banjir melanda sebanyak 20 desa di 6 kecamatan.
Yakni Gondang, Kapas, Sukosewu, Dander, Temayang, dan Bojonegoro.
Sedikitnya 3 rumah warga roboh dan 10 lainnya rusak.
Banjir bandang berlangsung hingga Kamis dini hari.
Warga pun sudah membawa pulang hewan ternak yang sempat diungsikan karena tingginya banjir.
Untuk yang terdampak di wilayah Sekar dan Gondang karena banjir bandang.
Ada 3 rumah roboh dan 10 rumah yang rusak ringan.
Untuk wilayah Gondang hanya terisolasi.
Wilayah Dander, Kapas, Sukosewu, dan Kecamatan Kota.
Hanya tergenang kurang lebih sekitar 3 jam.
BPBD Bojonegoro menduga tingginya curah hujan menjadi penyebab utama terjadinya banjir bandang.
Pasalnya, wilayah Bojonegoro sempat diguyur hujan selama lebih dari 4 jam.
Dion Fajar Arianto, Bojonegoro, Jawa Timur.